Kita kembali ke Jakarta, KPK menetapkan Bupati Indramayu Supendi bersama tiga orang lainnya sebagai tersangka Selasa malam.
Mereka menjadi tersangka dalam kasus dugaan pengaturan proyek di lingkungan pemerintahan Kabupaten Indramayu pada tahun 2009.
Selain Bupati Indramayu, tersangka lainnya juga ditetapkan KPK, yaitu Omar Syah, Kepala Dinas PUPR Kabupaten Indramayu.
Wempi Triyono, Kepala Bidang Jalan di Dinas PUPR Kabupaten Indramayu sebagai pihak penerima.
Serta dari pihak swasta sebagai pihak pemberi.
Supendi Bupati Indramayu diduga menerima 200 juta rupiah.
Serta Omarsyah, Kepala Dinas PUPR Kabupaten Indramayu, sebesar 350 juta rupiah dan sepeda.
Sedangkan Wempi Triyono, Kepala Bidang Jalan di Dinas PUPR Kabupaten menerima 560 juta rupiah.
Pemberian ini merupakan komitmen fee yang diberikan Karsa sebagai pihak swasta yang mendapatkan 7 proyek pekerjaan.
Di Dinas PUPR Kabupaten Indramayu dengan nilai proyek total kurang lebih 15 miliar rupiah.
Yang berasal dari APBD murni. KPK menetapkan 4 orang tersangka, yaitu sebagai
Adalah WT. WT ini kepala bidang jalan di Dinas PUPR juga yang berada di Kabupaten Indramayu. Dan sebagai pemberi adalah CAS, merupakan pihak swasta.
SP merupakan Bupati Kabupaten Indramayu yang baru beberapa bulan dilantik.
Untuk menggantikan Bupati Kabupaten Indramayu periode 2016.
Sebelumnya yang mengundurkan diri. Jadi.